Yaudah sini saya aja yang pegang, saya juga bisa.
Gak usah, aku aja.
Aku aja, jangan kau.
Kalau kamu pasti berantakan terus nggak matching nanti warnanya. Saya aja. Enggak, saya.
Enggak, aku aja.
Biar warnanya sama nanti sama baju aku sama baju kamu.
Iya, kenapa harus samaan terus sih?
Kenapa harus matching sih?
Rena juga udah aku itu, aku udah suruh Mirna cari.
Baju warna yang sama juga.
Udah, udah, udah.
Kamu gak ada kemeja warna pink?
Aku ada dress warna pink.
Ntar kamu.
Kena, Rena kena.
Pelan-pelan ya, nanti kepleset loh.
Jagain kok, Mas. Mau berenang? Mau berenang? Papa di sini.

Kamu akan menemukan jawaban.
Atas semua pertanyaan kamu selama ini.
Seberapapun berat masalah kamu ke depannya nanti.
Tetaplah pertahankan cinta kalian.
Papa yakin kalian pasti kuat.
Kenapa, Mas? Kamu mimpi buruk ya?
Mimpin apa? Mimpin aku lagi diculik.
Doa dulu sebelum tidur.
Biar gak ada mimpi buruk lagi.
Kenapa papa ngomong gitu ke gue ya?
Tersangka Iqbal Kusuma Hadi.
Yang kabur dan belum tertangkap.
Dan masih menjadi buron.
Tersangka diduga baru saja melakukan tindakan penculikan.
Tapi berhasil digagalkan oleh pihak kepolisian.
Komplotan Iqbal berhasil ditangkap, tetapi Iqbal berhasil melarikan diri.
Dan polisi masih terus mencari keberadaan tersangka.
Ini orang yang dulu neror keluarga Alfahri kan?
Jadi dia kabur.
Pasti Elsa.
Perutnya sakit banget, gak kuat. Sakit? Iya.
Kemarin nggak ada makan pedas kan?
Iya, gue nggak tahu ini pokoknya sakit banget.
Gue gak kuat, Rick, tolongin.
Lo ambil masker lo sekarang.
Kita ke rumah sakit ya.
Kita cek kehamilan lo.
rik aku sakit banget
iya udah sekarang
Tenang dulu, Sa. Tenang.
Siapa sih itu cewek berisik banget.
Nggak kuat perutnya.
Lo parkirnya di mana?
gue parkirin di depan mobil gak bisa masuk sini
Aduh, jauh banget lagi, gimana ini?
Gue gak bisa jalan ya, gue gak bisa.
Gak kuat, sakit. Biar gue gendong ya. Biar gue gendong sini. Ayo cepat Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ke rumah sakit sekarang ya. Sakit.
Sakit. Siapa yang sakit? Bagus deh kalau udah.
Pergi.
Nggak berisik.
Kita ke rumah sakit sekarang ya.
Gue kepikiran terus.
Mimpi semalam. Pa.
Iya sayang.
Papa nggak denger.
Ngomong. Maaf ya, Pak.
Kok mama gak ikut antarin aku sekolah sih?
Mama itu biar istirahat di rumah dulu ya.
Kan nanti habis pulang sekolah kita mau ke villa.
Ya, biar mama istirahat nggak capek, biar nggak sakit ya.
Iya, itu Rena tahu.
Sekarang sama papa dulu diantarnya nggak apa-apa ya.
Kalau dipikir-pikir itu ya, Mbak Mir.
Makin ke sini tuh kayak makin nyebelin gitu loh.
Gak usah dipikirin.
Dipikir-pikirnya gak usah dipikirin lah.
Kalian berdua ikut ke villa ya.
Diajak liburan, Bu.
Ya daripada kalian bosan di rumah mendingan ikut kita.
Berarti di rumah gak ada yang jaga ya?
Ada, pasti akan ada yang jaga.
Aldebaran akan mengatur semuanya dan pasti akan ada yang jagain.
Udah kamu ikut aja, gak usah mikirin rumah.
Ya udah, sekarang kalian siap-siap packing.
Nanti begitu Rena pulang sekolah, kita langsung berangkat ya.
Iya, siap, siap, Bu.
Siap, Bu. Makasih ya, Bu.
Akhirnya Mbak Mir kita bisa keluar.
Pertama.
Kiki mau bawa baju yang banyak.
Biar Kiki bisa foto-foto terus habis itu Kiki posting ke Lovagram.
Fotonya sendiri apa berdua sama Uya?
ntar gue yang fotoin tapi abis itu lo fotoin gue juga ya
Gue juga ya.
Peking.
Bu Rosa, ini ada paket.
Untuk siapa?
Oh, buat Andin.
Kalau begitu Uya pamit ke depan, Bu.
Akhirnya selesai juga.
Udah packing kamu.
Mama pesenin baju buat kamu sama Al.
Ya ampun, Mama.
Iya, lagian kan mau taruh sini ya.
Lagian ini kan 7 bulanan kamu.
Jadi mau pesen baju yang matching buat kamu sama Al.
Ya ampun, mama mikir sampai sedetail itu loh.
Gak apa-apa, dan mama juga udah pesen.
Apa ya, Mama udah pesen panggil fotografer untuk mengabadikan momen istimewa ini.
Tujuh bulanan loh ya.
Untuk anak mama yang cantik, apa sih yang enggak?
Mama itu mertua terbaik di dunia.
Aduh, kamu anak mama yang paling cantik dan mama sayang sekali sama kamu ya.
Happy happy aja jaga kesehatan ya sayang ya.
Tahan ya. Ricky.
Ya ditahan, ditahan, ditahan, ditahan.
Tarik nafas, tarik nafas, dikeluarin.
Gak kuat, Ricky.

Itu rumah sakit, Sa.
Kalau gue bawa Elsa masuk,
Takutnya Elsa ketahuan dan ketangkep.
Kita di sini, Ricky.
Kita cari tempat lain ya.
tenang tenang tenang
kita harus istirahat
kok ke mana
Abis ini aku mau cari Ricky.
Kita ke agensinya.
Pokoknya sampai Ricky ketemu.
Aku ganti baju dulu deh. Ayo, pelan ya, pelan, Sa, pelan, pelan, pelan, pelan. Pelan, pelan, pelan.
Ricky gak kuat.
Ini perutnya kesakitan.
Baik, Pak, mari ikut saya.
Yaudah, kita masuk ya.
Ya, sebentar, sebentar. Maaf, maaf.
Tolong Bapak keluar ya, saya mau periksa pasiennya ya.
Yang kuat ya.
Pak, tolong keluar ya.
Tenang ya, Bu.
Tunggu, Bu, ya, saya cek ya.
Suster, tolong bantu saya ya.
Kayaknya Catherine marah sama saya.
Coba saya datangin ke kantornya deh.
Siapa ya, Pak?
Kalau gue sebut Elsa.
Nanti malah ketahuan lagi kalau Elsa ini napi.
Ada pembukaan di jalan lahir Bu Putri.
Jadi Ibu Putri akan segera bersalin.
Usia kandungannya berapa bulan ya, Pak?
Udah jalan 7 bulan sih, Bu.
Kalau begitu Ibu Putri akan melahirkan bayinya secara prematur, Pak.
Proses kelahiran prematur biasanya akan lebih cepat dari proses kelahiran normal.
Tapi karena lahir secara prematur.
Jadi organnya belum sempurna, Pak.
Akan lebih riskan.
Bapak mau temani Ibu Putri di dalam?
Karena Ibu Putri kelihatannya sangat panik, Pak.
Atau ada keluarganya Ibu Putri yang bisa nemenin di dalam?
Ya, coba saya hubungin dulu ya.
Gue kasih tahu Tante Sarah nggak ya?
Akhirnya dia bales chat aku.
Elsa mau lahiran.
Tolong Tante datang ke Puskesmas Kayu Arum, Bandung.
Tapi tolong jangan kasih tahu siapa pun.
Elsa mau lahiran.
Kasian Elsa kalau habis lahiran.
Harus masuk ke penjara lagi.
Tadi nyari kunci dulu.
Badan aku kok kayak.
Nggak enak ya, lemes, Pa.
Tapi kamu gak demam kok.
Mungkin karena semalam aku nggak tidur.
Aku tidurnya cuma sebentar banget kan, berapa jam. Jadi.
Makin ke sini badan aku kayak lemes ya sekarang.
Aku gak ikut gak apa-apa ya?
Ya udah gak apa-apa, kamu di rumah aja ya.
Kan besok kita juga ada acara.
Aku gak mau kamu sakit ya.
aku sakit ya
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama jadi terpaksa bohong.
Iya, betul, Pak.
Tujuan saya mau ke Kartini Travel.
Ya, saya tunggu. Terima kasih, Pak.
Kamu udah tahu perkembangan Elsa terakhir gimana?
sama sekali belum pak
Sama sekali belum, Pak.
Lebih baik kamu gak usah ke kantor atau bekerja.
Kamu bantu cari Elsa, no.
Ya no.
kamu bantu cari elsa noh
Bayi di kandungan Elsa itu.
Kemungkinan besar kan anak kamu.
Bu.
Itu artinya cucu mama.
Jadi sebaiknya kita cari Elsa ya, Pak. Iya. Ya kan, No?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Pak. Maaf aku telepon Papa.
Pagi. Aku cuma mau nanya apa sudah.
Aku ingin menawarkan diri buat.
Nyari Elsa juga, Pak.
Sudah seharusnya aku melibatkan Nino.
Dalam hal ini.
Biar bagaimanapun Nino karena suaminya Elsa.
Kamu sekarang di mana, No?
Ini masih di rumah, Pak. Papa ke rumah kamu ya?
Papa mau bicara sama kamu soal Elsa.
Ya. Sampai ketemu, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Surya mau kemari.
Terima kasih atas pembayarannya, Bu.
Karena calon penumpang travelnya baru ada Ibu.
Jadi Ibu harus nunggu dulu ya.
Maksudnya? Jadi nggak bisa jalan sekarang, Mbak?
Tunggu sampai jam 9 ya, Bu.
Penuh nggak penuh, kita tetap jalan kok.
Masih sejam lagi dong ya.
Tapi begitu prosedurnya, Bu.
Kalau saya bayar semua bangku?
Bisa jalan sekarang?
Udah siap semuanya?
Sudah mas, ya semoga gak ada yang ketinggalan ya.
Udah cek semuanya ya.
Terus kamu udah ngundang siapa aja?
Untuk acara siraman lusa.
Aku cuma undang papa, mama, sama Om Irfan aja sih.
Pasti berat buat Bu Sarah ya.
Bu Sarah pasti masih cemas.
Dan kepikiran Elsa terus.
Semoga segera ditemukan ya Elsa.
Kayaknya enggak deh.
Sering ketemu sama Jessica yang sekretaris.
Papa itu nggak?
Ketemu berapa kali di kantor.
Kayak gitu-gitu aja sih. Kenapa?
Terus mama lihat Jessica sama tunangannya?
Never sih, nggak pernah ketemu.
Dia pikir kalau Pak Randy tuh.

Ya, kita masih menduga aja sih, Ma.
Mendengar di penyadap.
Adi yang kerja di PT.
Terus kemarin Pak Sanusi melihat.
randy jalan sama

Jalan sama Jessica di mall.
Pas masalah.
Nyamperin ke mall, ternyata Randy bareng sama Feli, sekretarisnya Mas.

pak randy tuh
Pak Randy tuh.
Tunangan Jessica yang namanya Adi itu bukan?
Kalau benar Randy.
Pasti Randy sangat terluka saat tahu.
Dan Randy pasti.
Akan mencari tahu siapa pelakunya.
Apa Ibu ingat?
Hubungan ibu dengan Dennis.
Itu.
Baik ya, Bu.
Cukup dekat juga.

Ya, saya pernah minta bantuan dia.
Bantuan? Bantuan apa ya, Bu?
Ya.
Saya memang minta Dennis.
Apa ya tujuan Randy menanyai?
Kalau aku yang menyebabkan Jessica.
Kalau aku yang menyuruh Dennis Tiano.

Ya Allah, apa Randy membenciku?
Ma, hey.
Sebentar ya sayang ya, Mama kamar dulu ya.
Wait.
Kok kelihatan cemas banget?
Rosa, tenang.
Setelah pulang dari villa, aku akan coba cari Randy.
Aku akan bicara sama Randy.
Cantik banget sih kamu, sayang.
Nyanyi dong, Kak.
Gak apa-apa, kan kakak udah.
Kate, kamu inget ulang tahun aku?
Ingat, ingat lah, masa aku gak inget sih ulang tahun kakak ipar tersayang, ya kan?
Kayaknya semalam kakak ada yang ngingetin kamu.
Iya, tapi aku juga inget, Kak.
Kakak itu udah.
Kat, makasih banyak ya.
Sayang, makasih ya.
Eh, yaudah, ini aku potong kuenya ya.
Suapan pertama buat suami aku yang paling manja.
Dan suapan kedua buat adik aku yang paling aku sayang.
Kan Catherine yang beli cake-nya.
Ya udah, tiup lilin.
Udah potong kue.
Aku berangkat dulu.
Untuk ngerayain kamu ulang tahun, gimana kalau kita makan malam bersama?
Eh, kamu ajak Randy juga.
Nanti aku coba tanya dulu.
Soalnya kan dia sibuk, Kak.
Kamu berantem sama Rena?
Kalau enggak, terus kenapa tiba-tiba muka kamu berubah kayak begitu?
Berubah gimana sih, orang gak berantem, kakak mulai deh keponya.
Aku gak berantem.
Udah, ntar aku tanyain.
Tenang aja ya.
Pokoknya aku kerja dulu ya, takut telat.
Catherine kayaknya gak happy banget waktu aku sebut nama Randy.
Apa Catherine sama Randy lagi ada masalah lagi ya?
Oh ya sayang, aku mau nanya juga sama kamu.
Catherine ada cerita nggak sama kamu?
Mungkin lagi berantem sama Randy.
Ada masalah gitu?
Aku nggak tahu, sayang.
Dia nggak cerita sama sekali.
Udah, mendingan makan kuenya lagi ya.
Sini aku suapin lagi.
Kamu belum makan kan?
Mau disuapin?
aku suapin kamu udah orang tahu
enggak lah aku tuh
sini sini udah udah